Jadi ke tempat aku enggak?
Aku makan dulu.
Kalau Kang Murad sudah selesai makan.
Kamu jangan cemburu.
Cuma teman biasa.
Kita harus pergi.
Ya punya lah.
Dia mau ke sini.
Mau beli sepatu?
Aku udah bilang sih.
Supaya dia bawa uang.
Biar kalau ada sepatu yang cocok.
Dia bisa beli.
Dari kantor kamu?
Udah makan belum?
Udah lapar belum?
Dari tadi lapar mah.
Kenapa nggak makan kalau udah dari tadi laparnya?
Nunggu ada yang nelpon terus mau neraktir aku makan.
kalo punya uang mah gak nunggu ada yang nerak
Nunggu ada yang traktir.
Aku dengernya seneng.
Sekaligus sedih.
Kok bisa gitu?
Seneng karena ada yang mau neraktir.
Sedih karena sekarang motor aku lagi mogok.
Kamu sudah lapar?
Sudah mau pesan makan?
Belum, masih nunggu temen.
Mungkin mau pesen minum dulu.
Enggak, masih nunggu temen.
Kamu bukannya belum lapar?
Masa saya cuma nganter aja?
Kok belum pesen makan?
Kan bisa pesan minum dulu.
Takut aku nggak dateng, terus nggak ada yang bayarin ya.
Gak usah diomongin atuh.
Belum habis kenapa udah pesen lagi?
Kok nggak bilang sama

Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aku enggak? Jadi.
Aku makan dulu.
Yaudah, nanti aja.
Kalau Kang Murad sudah selesai makan.
Kamu jangan cemburu.
Cuma teman biasa.
Kita harus pergi.
Kamu yang harus cepet.
Makan kenapa merengut?
Mikir mau beli rumah di mana?
Lagi mikir anak buah Akang.
Ini di rumah.
Harusnya yang dipikirin.
Kalau mau mikirin anak buah mah.
Di terminal aja.
Apa yang harus Akang pikirin?
Kan Akang udah tahu.
Nining pengen punya rumah baru.
Terima kasih udah nraktir aku.
Kapan giliran kamu neraktir aku?
Kalau aku ada rezeki.
Kamu jangan ngomongin soal rumah terus.
Akang memang udah nggak setor lagi sama Kang Mus.
Uang dari anak buah Akang.
Stop di Akang.
Tapi itu bukan berarti kita bisa beli rumah.
Sama, nggak cukup.
Tabungan akang gak banyak.
Itu juga udah Akang niatin buat usaha lele.
Akang mau pensiun dari terminal.
Akang pernah usaha ternak lele.
Sekarang kerjaan Akang udah enak di terminal.
Ngapain mikir mau pensiun?
Kamu bangga sama kerjaan Akang sekarang?
Bukan masalah bangga atau nggak bangga.
Nining udah bosen tinggal di rumah kontrakan.
Kamu kenapa nggak pakai kerudung?
Kerudung? Belum mau. Kalau pakai.
Kelihatan lebih cantik.
Bukan ngerayu, kasih tahu.
Kamu punya kakak perempuan?
Pakai sambal gak?
Kalau mau pakai kerudung, bilang.
Kerudungnya beli di Om Ubed aja.
Om Ubed jualan cilok sambil jualan kerudung.
Harusnya Om Ubed jualan cilok sambil jualan minuman.
Biar yang habis makan cilok.
Kalau mau beli minum, beli minumnya di Om Ubed juga.
Tadi kamu kenapa ke sekolah terlambat?
Gak ada yang bangunin.
Gak pakai alarm.
Kedengeran.
Kenapa mama kamu gak ngebangunin?
Gak boleh sama bapak.
Soal bangun pagi, itu tanggung jawab aku katanya.
Soal terlambat ke sekolah juga tanggung jawab aku.
Bapak kamu itu orangnya disiplin.
Apa nyebelin sih?

Aduh, deg-degan dah gue.
Kamu udah siap?
Mau menikah dengan saya?
Kiki tuh pengen gitu diperhatiin juga.
kayak mbak mirna diperhatiin pak riza
Kayaknya Kiki harus cepet-cepet deh ini.
Harus mepet Mas Randy.
Biar Kiki disahin jadi pacarnya.
Ayang Kiki.
ga harus kayak gitu
Nggak harus.
Kayak gitu kan.
Kiki kaget.
Ngomong dulu kayak baru noel.
Udah enak-enak Kiki.
ngomong dulu kan baru noel
ngomong dulu kan baru noel
Sengaja dong Ayang Kiki.
Kan Uya mau bikin surprise.
Uya juga pengen serius kayak Pak Rija tuh.
Bukti seriusnya Uya kepada Ayang Kiki.
Besok subuh kita nikah.
Uya bisa jadi imam buat Ayang Kiki.
Harus pakai bahasa kayak gimana lagi?
Kan Kiki udah bilang berkali-kali.
Jangan terlalu ngarepin Kiki.
Nggak usah ngejar Kiki sampai sebegininya.
Kiki tuh tetep gak mau.
Kiki tuh nggak bisa.
Tipe Kiki itu kayak Mas Randy.
Mau kayak Mas Randy.
Nah, pikirin.
Ngobrol gimana mau jadi pacar Kiki?
Emang Pak Randy kayak gimana ya?
Aku masih penasaran loh, Ma.
Gak salah dengar waktu itu.
Meskipun Al tuh belum.
Belum bilang secara.
Belum bilang secara gamblang ya.
Punya alasan seperti itu.
Kenapa dia bilang bahwa.
Bukan orang yang baik.
Abi bukan orang baik.
Abi nggak bisa disebut orang baik.
Tenang dulu, Sa.
Abi bukan orang baik.
Mama dikasih tahu sama siapa sih?
Udah, kamu tenang deh ya.
Ini kamu baru pulang.
Kamu salah dengar.
Salah denger gimana sih?
Jelas-jelas aku denger banget kok.
Abi bukan orang yang baik.
Aku jelas-jelas denger, Mas.
Aku bingung deh sama mama papa.
Kok bisa sih dihasut sama orang percaya aja?
Abi itu orang baik loh, Mah.
Dia udah banyak bantuin keluarga kita.
Sekarang gini deh, kalau misalkan Abi nggak baik, alasannya apa coba?
Elsa, ini kamu kan udah seharian pergi capek.
Tadi pergi ke kantor dulu, terus ke rumah Andin sama Al.
Jadi kamu salah dengar.
Mama yakin kamu salah dengar.
Berarti aku salah dengar dong.
Tadi kan Mama udah bilang berapa kali, kamu salah dengar.
Maksud mama sama papa tadi nggak ada ngobrol ke arah.
Dan kita juga bukan ngobrolin Abi doang.
Mungkin karena aku kecapean juga kali ya.
Aku sebel sama Jessica.
Ya mas, aku mau dikirim ke cabang yang di Indonesia Timur.
Itu jauh banget. Wah.
Tunggu bentar, tunggu, tunggu.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Sorry, nggak telat kan?
Eh, enggak.
Mana?
Aduh, baunya.
Papa belum cium gini.
Kiki ngeliat Mas Al itu bawaannya tuh kayak gimana gitu.
Wah, Kiki jadi pengen.
Apa? Batuk apa?
Itu sayang banget ke anak-anaknya, ke istrinya, ke ibu.
Kiki tuh jadi pengen nikah.
Oh, nikah sama siapa?
Masih kepikiran Randy kamu?
Pasti kepikiran.
Ini mama kasih buat Rena dulu ya.
Nih, mentang-mentang Mbak Mirna mau disamperin Pak Riza nih, nyamperin keluarganya jadinya suka ngece-ngece Kiki.
Tadi saya udah izin sama Andin sama Bu Bos.
Cuma sama pak bos belum diizinin.
Boleh ya, Pak, ya? Iya.
Saya sih seneng ya dengernya.
Lagi kalau kamu memang beneran bisa sama Riza.
Masih ada sedikit masalah sih, Pak Bos.
Tapi nanti ya mudah-mudahan semuanya kelar masalahnya.
Tapi sih saya personally senang sekali ya Pondok Pelita jadi rumah yang full of love.
Semoga kamu sama Riza dilancarkan.
Kiki sama Uya juga dilancarkan.
Loh.
Dia sudah membayang-bayangi kamu.
Emangnya kamu ngarep sama Randy, Randy-nya mau?
Kalaupun Randy-nya mau, emang saya setuju.
Hah, tega banget sih.
Masa gue harus dikirim ke pelosok Indonesia, itu kan jauh banget coba.
Masa gue ke sana? Enggak. Gue nggak mungkin pergi.
Bukannya gue mau diistimewakan atau gimana.
Tapi Jessica harus tahu soal ini.
Assalamualaikum, Sa. Ada apa lagi?
Jess, saya kayaknya nggak bisa ninggalin mama saya jauh-jauh deh.
Soalnya kamu tahu sendiri kan, mama saya itu lagi sakit.
Tapi aku benar-benar turut prihatin.
Aku juga sedih Sa kalau dengar mama kamu sakit gini.
Ini bukan keputusan aku sendiri.
Ini udah keputusan kantor.
Karena mohon maaf dari kemarin juga kan.
Kamu juga udah banyak izin telat.
Kamu juga udah sering gak masuk, Sa.
Ini urusan pekerjaan murni, Sa.
Tadi tolong kerjasamanya ya, Sa.
Just please, tolong pertimbangkan dulu ya.
Kamu itu ada di timnya Pak Bobi.
Gini deh, saya minta tolong sebagai temen deh, Jess ya.
Sebagai sahabat kamu.
Aku benar-benar minta maaf.
Tapi ini udah keputusan.
Maaf banget ya.
Aku udah gak ada waktu lagi.
Kalau kamu emang pengen koordinasi.
Udah nunggu lama ya?
Nggak sama sekali kok.
Malahan pas banget kamu baru datang.
Tadi aku udah selesai kerja.
Aku pikir aku udah beres semua ya.
Ternyata aku masih ada meeting tambahan.
Jadi kamu datang sekarang itu pas banget.
Aku baru banget kelar meeting lagi.
Kita kan manusia manusia yang.
Kelihatannya juga capek banget.
Kamu juga tadi ke sini lari-lari.
Ya, sedikit aja sih dari parkiran tadi.